Yang muda.
Inilah rekaman video kericuhan rapat DPRD Kabupaten Solok, Sumatera Barat, Rabu siang.
Video yang viral tersebut memperlihatkan suasana di dalam sidang.
Awalnya beberapa anggota Dewan Kabupaten Solok menghujani pimpinan sidang dengan interupsi.
Situasi semakin memanas setelah salah satu anggota dewan menggebrak meja.
Kemudian semakin tak terkendali saat beberapa orang mendatangi satu orang sesama anggota dewan lainnya.
Saling lempar asbak dan tarik-menarik serta adu jotos pun terjadi.
Dodi Hendra selaku pimpinan sidang menjelaskan saat itu berawal dari adanya perbub yang keluar bahwa SPT boleh diteken oleh wakil ketua.
Sejumlah interupsi dari beberapa anggota bahwa Dodi Hendra tidak layak memimpin sidang karena perbub tersebut membuat rancu sehingga terjadilah dualisme pembahasan RPJMD.
Jadi itu kan bermuara kemarin itu ada perbub yang keluar.
Ada perbup yang keluar, SPT boleh ditekan oleh wakil ketua.
Jadi Perbup itu membuat rancu sehingga terjadilah dualisme pembahasan RPJMD.
Setelah beberapa anggota Satpol PP datang melerai.
Ini bukan kali pertama anggota dewan terlibat kekerasan dalam ruang sidang.
Seperti dilansir cnnindonesia.com, pekan lalu ricuh terjadi dalam rapat paripurna pembahasan APBD 2020 DPRD Maluku Tengah.
Saat itu, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Malteng, Demianus Hatu, menjadi korban pemukulan oleh sesama anggota Dewan, Sukri Wailisa.
Tim Liputan CNN Indonesia.